Digital menjadi peluang perusahaan informasi dan teknologi komunikasi asal Jepang.
Untuk mengembangkan transformasi digital dalam bisnis dan sosial di seluruh industri.
Fujitsu Asia Conference 2017 kembali digelar di Hotel Bintang 5 di kawasan Thamrin, Jakarta dengan mengusung tema Digital Co-Creation. Nah, saya salah satunya ada di booth salah satu teknologi dari Fujitsu. Pak, ini bisa dijelaskan teknologi apa nih, Pak? Ini teknologi Fujitsu Real Time Location System. Jadi teknologi ini kita bisa mendetek pegawai atau visitor yang ada di
Contohnya ini adalah monitornya. Jadi monitornya ini adalah kita bisa digunakan oleh manajemen untuk melihat di mana posisi pegawai dia.
Jadi nah ini contohnya saya sudah menggunakan salah satu sensor ini di bapak ini.
Bapak ini di sini namanya Bapak Boni. Nah, Bapak Boni ini akan mencoba dia berjalan di lokasi ruangan ini yang sudah tercover dengan.

Dalam konferensi kali ini, Fujitsu Indonesia berkomitmen menciptakan transformasi digital dalam digital co-creation.
Dalam pengembangan teknologi, Fujitsu memiliki visi human centris, yaitu menempatkan dan memberdayakan manusia di setiap lini teknologi.
Fujitsu membuka booth yang memamerkan berbagai teknologi.
Di antaranya meluncurkan notebook U9 series yang memiliki keunggulan Palm Secure.
dan kelembagaan yang memiliki kelembagaan palm secure
Teknologi ini dikemas Fujitsu sebagai solusi city yang mampu memonitor jaringan CCTV dalam suatu kota.
Berdiskusi dengan konsumen menjadi kunci munculnya transformasi digital.
Kuncinya itu adalah co-creations.
Kita ajak customer untuk duduk bareng untuk mendiskusikan masalah ini.
Tanpa adanya customers punya niat untuk melakukan transformasi, Fujitsu tidak bisa ngapa-ngapain.
Jadi tahun depan kita akan aggressively melakukan campaigns mengenai digital transformation ini.